Kasus hukum yang menjerat Abu Bakar Ba'asyir dimulai sejak tahun 1978 ketika dirinya menentang pemerintah kala itu.
Menurut data yang dirangkum tim Litbang CNN Indonesia, setidaknya lebih dari dua kali Abu Bakar Ba'asyir mendekam di penjara.
Pada tahun 1982, Abu Bakar Ba'asyir bersama Abdullah Ahmad Sungkar ditangkap dan dijatuhi hukuman 9 tahun penjara oleh Pengadilan Negeri Sukoharjo karena ingin mengganti dasar negara Pancasila.
Tidak sampai di situ, pada tahun 2003, Abu Bakar Ba'asyir kembali mendekam di penjara divonis Pengadilan Negeri Jakarta Pusat karena melanggar imigrasi dan tindakan makar.
Lalu pada 3 Maret 2005 ia divonis 2 tahun 6 bulan oleh Pengadilan Negeri Jakarta Selatan karena bersalah melakukan permufakatan jahat.
Dan pada Juni 2011, Abu Bakar Ba'asyir kembali divonis penjara.
Kali ini 15 tahun penjara diputuskan oleh Majelis Hakim Jakarta Selatan karena terbukti terlibat pelatihan militer kelompok teroris di Aceh.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.